Udah nipu orang dewasa.
Saya di mana akhlaknya? Hah? Ikut saya kamu. Saya
Ayah. Pakai acara.
Dia. Yang penting kita dan berkasnya selamat.
saya minta maaf saya terpaksa
Saya minta maaf, saya terpaksa. Hah? Terpaksa apa?
Terpaksa nginjek kaki Pak RT.
Jabang bayi, hei, malah bengong.
Nah, kena kan kamu.
Mau lari ke mana? Ampun, ampun, ampun.
Udah, diam, diam, diam.
Pasrah, ikut saya.
Kayaknya Pak Hansip masih ngejar kita.
Nanti kalau misalnya kita ketangkep.
Aduh, kita bisa dimarahin sama Ustazah.
Eh, teman-teman, gimana kalau kita
Hah? Apaan tuh?
Itu mah suara kentut kali.
Kayak pada bisa bahasa Inggris apa ya?
Dis, pret, berpencar. Oh, Keong. Gitu.
Ke sono. Oke.

Wait, wait, wait.
Apa lagi?
Anu, kalian.
Tolong bawa berkas ini.
Kasih ke Ustazah Safa ya. Fahim tuh?
Larinya kok mencar. Wah, saya ngejar.
Yang cowok dulu aja.
Kalau yang cewek nggak enak, nggak asik.
Kalau ketangkep juga nggak dibilang hebat.
Bocil, jangan lari, tunggu.
Aduh. Atit, atit, atit, atit, atit. Tolong.
Ampun, ampun. Kuda lumping makan beling. Yuyun, Yuyun, Yuyun, Yuyun, Yuyun.

Ngapain di situ? Orang-orang pada dikejar sama Pak RT, lu malah berenang. Gua bukannya berenang, gua.
Ditabrak sama elu. Lu pakai mata sih kalau lari. Ditabrak, pantesan tadi empuk-empuk. Kirain mah gulungan kasur. Emang perut gue ini isinya kapuk apa?
Anak-anak di mana? Di sono kali. Di mana? Di sono. Ih, di mana? Ya, di sono. Sana. Di mana? Ampun. Di mana, Yun?
Bocil-bocil. Ah, bumbu dapur, gua udah ngeluarin jurus.
Tidak? Iya, si Haikal lagi dicariin sama Ustadz Musa.
Yun, lo ke Ustazah Safa, kasih tahu kalau Haikal lama nama gua, oke?
Sama lu, Yuyun sama anak-anak ini doang. Coba lu periksa jidat lu. Anget. Anget. Jangan-jangan ada.
Lo bertiga ikut sama gua, pastiin Haikal baik-baik aja. Oke, ayo. Ih, malah kata.

kan kalau kepada sayakan cette pengetahuan
Kan tulangnya udah ndak kuat lagi. Kita tuh mau ngetes Pak Hansip bisa ndak sih lompat bambu ini gitu.
Ngeremehin Hansip Birin. Saya ini mantan juara lompat tinggi tingkat SD. Waduh, tingkat SD. Iya. Ya udah, kalau gitu coba Pak Hansip ngelompatin bambu ini.
Bisa ndak? Berani ndak? Berani nggak? Berani dong. Ayo. Oh, Bisa pokoknya. Leh.
Tepuk tangan dong, tepuk tangan. Terima kasih, terima kasih.
Antum bukannya nyari Haikal di mana malah mainan handphone.
Kayaknya lebih enakan main handphone deh daripada main perasaan. Hah? Ujung-ujungnya hanya dapat kekecewaan.
Perhatian mula mau Ustazah Safa, tapi Ustazah Safanya perhatian sama.
Udah, jangan ngelantur. Fokus. Haikal. Tapi Ustaz,
Ente emang yakin Haikal mau kabur? Aku yakin, Ube. Seyakin perasaan Ustazah Safa ke saya.
Tapi perkara yang santri teladannya itu saya nggak yakin, Ube.
Ube itu mau nyari Haikal apa mau bertamu sih, Le?
Nyari Haikal dong, Ustadz.
Kok di depan teras rumah orang, Dek?
Maaf Ustadz Musa, ana ngelamun.
Jangan main perasaan.
Ujung-ujungnya hanya kekecewaan dan kesesatan.
Nyasar kan kita nih jadinya nih?